PT Kereta Api Indonesia telah menyiapkan 964 ribu tiket untuk masa arus mudik Lebaran 2019.
Sampai saat ini tiket yang menjadi favorit adalah tiket H-7 sampai dengan H-1 Lebaran. Suasana di stasiun kereta api Kejaksaan Kota
Menurut Kepala Humas Daop 1 Eva Chairunisa, untuk tiket Hamin 8 sampai dengan Hamin 10 masih tersedia.
Adapun tiket terbanyak terjual dengan tujuan Jawa Timur dan Jawa Tengah.
Untuk mengantisipasi arus mudik tahun 2019 ini, PT KAI telah menyiapkan 58 kereta reguler dan tambahan 20 kereta tambahan per hari.
Sampai dengan saat ini, kalau kita bicara H-10 sampai dengan H-1, ini total dari ketersediaan tempat duduk yang ada sekitar 87% di antaranya itu sudah terjual. Dan memang yang banyak terjual itu H-7 sampai dengan H-1.
Sehingga bagi pengguna jasa mungkin yang ingin menggunakan jasa kereta.
Ini masih tersedia sebenarnya itu untuk H-10 sampai dengan H-8.
Ini masih cukup banyak ya tersedia.